Ini kan cuma pembantu. Gak mungkin lah sama majikan.
Nah, bener tuh. Pemikiran lu tuh bener banget tuh.
Kita berdua nih gak selevel sama mereka.
Anak majikan levelnya sama anak majikan.
Pembantu levelnya sama pembantu.
Tuh pas banget tuh. Lu pembantu, gua tukang kebun.
Dah, klop banget atuh.
Ya lu tolak, tolak aja. Nggak masalah kok.
Eh, kita.
Itu kayak perempuan gampangan ya. Mau-maunya diajak ke hotel.
Aku buka. Ayo.
Kita bukan perempuan gampangan kok, Bu.
Orang tadi bilangnya cuma mau nyantai-nyantai aja kok.
Itu kan hanya taktiknya mereka aja.
Mereka itu otaknya gak pernah disapu.
Mereka itu otak kotor.
Oh, kotor.
Ngapain ke hotel-hotel?
Suami saya itu terlibat nggak dengan urusan kalian?
Oh, kalau suami ibu itu berarti Pak Bos ya?
Iya toh, Pak Susilo.
Oh, tenang, Ibu Bos.
Pak Bos itu tidak terlibat.
Centini juga enggak.
Soal suami saya, bukan soal Centini.
Enggak, Bu. Kita cuma menjelaskan bahwa di dalam rumah ini ada Bang Pi, ada Pak Bos sama Centini.
Mbok Rono Enggak terlibat.
Oke, oke. Sekarang kalian tetap di sini, pulangnya nanti sama saya.
Saya akan datengin si om-om mata keranjang itu.
Jangan ke mana-mana, jangan macam-macam ya. Joget nggak boleh juga, Bu. Enggak. Oh, joget. Diam. Boleh. Tapi.
Gimana?
Mas Dodi dan Mas Hardi.
Mala dan Vita biar di sini saja, nanti pulangnya bareng sama saya. Oh, jangan.
Enggak, Pak. Jangan gitu dong.
Gak bisa jadi kayak gini, nggak enak Jeng Mega.
Soalnya datang kemari itu sama kita.
Pulangnya sama kita juga, Jeng Mega.
Kalau seandainya.
Ya.
Sama jengklengnya nggak enak eh.
Gimana gitu ya. Perempuan mas.
kalau perempuan nganter perempuan nanti bisa nganter jeruk
Mereka itu kan sekarang ini tinggal di rumah saya.
Jadi merupakan tanggung jawab saya.
Jadi nanti masalah pulang itu gampang, gak usah khawatir.
Nanti mereka akan pulang bersama.
Jangan begitu, enggak enak.
Ini kan saya kan masih ada yang mau saya bicarakan dengan mereka.
Sebagai seorang istri, saya punya naluri yang kuat sekali kalau suami saya mau macem-macem di luar rumah.
Dan saya yakin istrinya Mas Dodi dan juga Mas Hardi punya naluri yang sekuat dengan saya. Kalau enggak, gimana kalau saya ajari mereka untuk mempunyai naluri sekuat saya? Oh, silakan.
Jangan, jangan dong. Enggak, Jangan, jangan. Kardun.
jangan jangan gak usah
enggak usah sama sama
Nggak usah lah ini persoalan.
Kalau sampai-sampai ke istri kan nanti ini situasinya jadi nggak kondusif. Oh, iyalah.
Istilah anaknya tuh.
Jadi bagaimana? Anak-anak nggak asik. Mau pulang aja atau mau kekeh harus ke Hotman? Deg-degan.
Ah, begini Jeng Mega, kita jadi mau pulang aja.
Kebetulan nanti sore kan kita rapat, rapat RT.
Saya kan satu kompleks sama dia. Kan pengurus RT sama, kita mesti rapat.
Ayo pulang aja yuk.
Ya gitu. Iya. Ya, terima kasih banyak ya sudah mengantar Mala dan kita ke sini. Ya.
Terima kasih sama-sama.
Ya, ya, ya udah kita pulang aja. Di.
Ya permisi kalau gitu.
Dasar bocah tua nakal.
Bang, lain kali kalau mau masuk itu ketok pintu dulu kenapa sih?
Lu lihat si Malavita gak ke mana?
Soalnya kan bukan apa-apa.
Gue takut dia kenapa-napa.
Mereka berdua tuh kan tanggung jawab gue.
Tadi malah sama Vita keluar jalan-jalan sama Pak Dodi sama Pak Hardi.
Aduh, ke mana mereka ya?
Mereka ngomong gak mau ke mana?
Atau ada pesen nggak buat gue?
Yaudah sekarang Bang Pi keluar aja dulu deh.
Soalnya Centini pingin sendiri.
Bang Pi perhatiin kayaknya dari tadi pulang tuh Centini mukanya sedih banget.
Emangnya ada apa sih? Diapain sama juragan papi? Hah?
Sekarang ini majikan nggak bisa ngapa-ngapain sama pembantu.
Bukan sama bapak, Bang.
Terus sama siapa dong?
Udah, bilang aja Bang Pi.
Tadi Centini ketemu sama Mbak Cindy.
Terus Mbak Cindy marah-marah sama Centini.
Mbak Cindy bilang Mas Bobi mau melamar Mbak Cindy.
Jadi Centini ndak boleh macem-macem.
Centini tuh bingung.
Yang ngomongin cinta duluan loh, juga Mas Bobi, bukan Centini.
Jadi yang macem-macem siapa coba, Bang?
Lu sih kagak salah. Enak aja nyalain orang.
Centini tahu diri kok, Bang.
Centini kan cuma pembantu.
Gak mungkin lah sama majikan.
Nah, bener tuh.
Pemikiran lu tuh bener banget tuh.
Kita berdua nih gak selevel sama mereka.
Anak majikan levelnya sama anak majikan.
Pembantu levelnya sama pembantu.
Tuh pas banget tuh.
Lu pembantu, gua tukang kebun.
Dah, klop banget atuh.
Ya lu tolak, tolak aja.
Nggak masalah kok.
Eh, kita berdua gak selevel sama mereka.
Makanya lu mainnya sama yang selepelan.
Ya, Bang Pi sih dengan ikhlas akan menerima Centini.
Kalau seandainya memang Centini pengen balik lagi sama abang.
Abang akan serius banget kita menatap hari esok.
kita menatap hari esok
Malah ngelipet baju lu.
Tadi di TV nih ada maling motor ketangkep.
Gara-gara katanya keamanannya pasang itu kamera.
Kamera apa tuh namanya tuh?
Ah, itu dia tuh, kamera CCTV tuh.
Itu dia tuh.
Sampai muka maling itu kelihatan.
Gara-garanya nih katanya motornya itu udah hilang seminggu.
Nah, karena petugas keamanannya pasang kamera itu tuh, CCTV tuh.
Tadi di TV juga diliatin tuh rekamannya.
Jelas banget, Den.
Kalau kafe yang waktu itu ada kamera CCTV.
Berarti apa yang dilakuin sama Cindy semuanya pasti kerekam.
ya orang deh
Orang diajak ngobrol cengar cengir.
Bang Pi, makasih banyak Bang Pi ya.
Gue jadi dapet ilham nih ngobrol sama Bang Pi'ie.
Masya Allah, Den.
Masa Ilham diajak nyuri motor?
Bukan, bukan.
Kalau cuma masalah motor doang mah.
Minta aja sama juragan.
Lagian motornya ke mana?
Pokoknya Bang Pi udah bawa ilham buat gue.
Ini apa-apaan sih?
Kenapa jadi jeruk makan jeruk nih?
Susah omongannya ditebak.
Gue mandi.
Kentut lagi.
Mami mau bicara sama papi.
Tolong jelaskan dengan jujur dan tidak berbelit-belit.
Ada apa sih ini?
Kayaknya serius banget.
Mami kok bisa bareng mereka ketemu di jalan ya?
Itu yang Mami mau tanyakan ke Papi.
Ada di samping.
Ya baik, Bu Bos, baik.
Ini ada apa sih ini?
Kok marah marah aja.
Jangan marah marah lah Mi.
Papi gak ngapa-ngapain di rumah.
Hah? Bisa dicek.
Jangan jawab dulu, Papi.
Kita tunggu Ropi'i.
Iya, juragan Mami.
Duduk di sini.
Yang nyuruh Mala dan Vita.
Nemenin Pak Dodi sama Pak Hardi jalan-jalan.
Dan terus rencananya mau check in ke hotel itu siapa?